Tagar Save Komodo menggema di media sosial beberapa hari terakhir.
Hal itu bermula dari beredarnya potret komodo yang berhadapan dengan truk di pembangunan Pulau Rinca.
Agar kita semakin peduli pada komodo, ada baiknya berkenalan dulu dengan reptil raksasa ini yang dirangkum detik.com.
Komodo adalah kadal terbesar dan tertinggi di dunia.
Reptil raksasa bernama latin Varanus komodoensis ini memiliki panjang tubuh mencapai 3 meter dengan berat hingga 90 kg.
Ternyata komodo memiliki badan yang besar karena tidak ada lagi predator yang bersaing dengan mereka.
Dengan badan yang besar, komodo memiliki pergerakan lambat, hanya 8 hingga 10 km per jam.
Namun jangan membuat mereka terancam, karena mereka dapat berlari hingga kecepatan 18 km per jam.
Dalam kondisi terancam.
Komodo ini satwa endemik Indonesia, artinya tidak dapat ditemukan di negara lain.
Ya, Indonesia adalah satu-satunya negara yang memiliki komodo.
Habitat aslinya di Pulau Komodo, Pulau Rinca, Pulau Gilimotang, dan sebagian kecil di bagian utara dan barat Flores.
Dulunya, komodo juga dapat ditemukan di Pulau Padar.
Sayangnya, komodo perlahan punah di sana.
komodo punah di sana
Berdasarkan jurnal berjudul Kajian Ekologi dan Status Keberadaan Komodo di Pulau Padar Taman Nasional Komodo,
Karya Abdul Haris Mustari dan kawan-kawan, punahnya komodo Pulau Padar akibat masalah ekologi.
Inilah yang dikhawatirkan banyak masyarakat.
Jika kualitas ekologi menurun akibat pembangunan yang masif,
Maka komodo diperkirakan akan punah dan tak akan ada lagi komodo di dunia.
Jumlah
Komodo sangat sedikit.
Balai Taman Nasional Komodo melaporkan jumlah komodo kurang lebih 2.800 ekor pada 2019.
Sementara itu khusus di Pulau Rinca jumlahnya sekitar 1.040 ekor.
Kepala Balai Taman Nasional Komodo, Lukita Awang mengatakan,
Jumlah komodo fluktuatif, bisa berkurang atau bertambah.
Hal ini dipengaruhi jumlah mangsa dan makanan.
Jika mangsa komodo terus diburu besar-besaran,
Maka jumlah komodo pun otomatis berkurang.
Komodo tidak memiliki bisa, tetapi air liur komodo sangat mematikan.
Karena mengandung banyak bakteri berbahaya.
Setidaknya ada lebih dari 60 jenis bakteri terkandung dalam air liurnya.
Bakteri ini disinyalir akan menyebabkan keracunan pada darah mangsa.
Sehingga mangsanya mati secara perlahan.
Komodo juga dikenal memiliki indera penciuman kuat.
Yang dapat mencium bau.
komodo juga dapat mencium bau dengan jarak lima sampai sebelas kilometer
Inilah mengapa wanita yang sedang menstruasi
Dianjurkan untuk tidak berkunjung ke Taman Nasional Komodo.
Mereka lebih mengandalkan indera pembau ketimbang penglihatan.
Meskipun mereka memiliki penglihatan yang baik.
Dengan keunikan dan keindahan habitatnya,
Komodo memang menarik untuk dikunjungi.
Tetapi dengan sifat buasnya,
Pengunjung harus tetap didampingi oleh penjaga profesional.